Seekor ular piton berukuran jumbo Minggu pagi membuat heboh warga Surabaya.
Pasalnya ular tersebut tiba-tiba berkeliaran dan melintang di jalan raya.
Warga yang panik kemudian ramai-ramai menangkap ular piton dan membawanya ke tepi jalan.
Pengguna jalan di kawasan Kalirungkut, Surabaya pada Minggu pagi dikejutkan dengan ular piton sepanjang 5,5 meter berkeliaran di tengah jalan.
Kehadiran ular ini sempat membuat mereka panik karena takut digigit.
Tetapi setelah warga berkumpul, ular ini kemudian akhirnya ditangkap beramai-ramai.
Saat ditemukan, kondisi ular berukuran 5,5 meter ini tengah melintang di tengah jalan.
Karena khawatir terlindas, maka warga memindahkan ular ini ke tepi jalan.
Ular sempat jadi rebutan karena beberapa warga tertarik memeliharanya.
Begitu antusiasnya mendapatkan ular ini, warga bahkan nekat membawanya dengan berjalan kaki tanpa diamankan masuk ke dalam karung.
Menurut warga, ular ini diperkirakan muncul dari selokan yang ukurannya cukup dalam.
Pak, ini ularnya pertama kali di mana?
Di pinggir got itu, Pak, langsung ke jalan.
Oh, tengah jalan, Pak, ya.
Terus ini yang nangkap tadi pertama siapa?
Itu bapak yang tadi itu, Pak, nggak tahu dari mandek turun.
Penemuan ular piton berukuran besar ini sempat membuat arus lalu lintas di kawasan Rungkut menuju Bandara Juanda macet.
Tidak hanya karena banyaknya warga yang menangkap, tetapi juga pengendara yang berhenti melihat aksi warga menangkap ular ini.